Dua kapal asing berbendera Vietnam ditangkap di Laut Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Sebanyak 20 orang awak kapal ditangkap dan ditahan sementara waktu.
Inilah detik-detik penangkapan dua kapal asing berbendera Vietnam.
Yang ditangkap Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan.
Saat melakukan operasi di Laut Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Petugas sempat melepaskan 3 kali tembakan peringatan.
Saat kedua kapal mencoba melarikan diri dan menghindari kapal.
Butuh waktu 14 jam hingga akhirnya tim pengawas berhasil mengamankan kedua kapal.
Penangkapan dua kapal asing berbendera Vietnam dilakukan berdasarkan informasi dari nelayan lokal.
Memakan waktu hingga 14 jam hingga akhirnya kedua kapal bisa ditangkap.
Orang awak kapal diamankan pada operasi ini.
Kedua kapal saat ini disita dan awak kapal akan ditahan sementara waktu.